Ini hasil surveinya.
Kamu teh gak perlu khawatir.
Dalam membagi keuntungan.
Saya percaya sama Pak Ustadz.
10%. Oh, itu mah gak adil, Pak Ustadz.
Kalau mau adil mah.
Kamu yang modalin.
Tapi kan saya nggak punya modal, Pak Ustadz.
Saya mah demokratis.
Saya nggak mau maksa orang.
Ya udah, yang pertama aja.
Bagus kalau begitu.
Jam berapa ya, Mas?
Masih sama dengan yang tadi, Kang Akum.
Baru semenit yang lalu nanya.
18. Kang Akum.
Biasanya mah kalau studi banding.
Pulangnya sore.
Jadi sabar aja tuh ya Kang Akum ya.
Iya atuh, Kang Akum.
jangan dulu khawatir
Jangan dulu khawatir.
Kalau sudah maghrib.
Baru boleh khawatir.
Si Pebri teh dibawa jalan-jalan sama pacarnya.
Si Pebri belum boleh pacaran.
Aduh, Kang Akum.
Anak zaman sekarang teh susah diatur.
Itu kan si Febri, Kang.
Lagi pergi.
Makasih ya, Sal, udah dianterin sampai rumah.
Aku nggak tahu kalau nggak ada kamu, pasti udah jalan kaki dari sekolahan.
Ya Feb, sama-sama.
Lagian juga kita kan searah, bisa pulang bareng lah.
Belum tentu juga pacaran, Kum.
Ceng, kalau pegangan tangan mah udah pasti pacar.
Ya bisa jadi itu kan gurunya.
Ya, Kum, bisa jadi ya.
Anak kecil, Ceng.
Seumuran anak saya.
Saya masa gurunya?
Tidak perlu menenangkan hati saya.
Kalau wudhu itu teh.
Mas, boleh apa tidak ya?
Nggak boleh, Kang Dadang.
Pakai debu aja, Dang.
Kalau ada air mah nggak boleh tayamum.
Makanya, Dang, saya teh nggak pernah mau beli emas.
Soalnya kalau buat saya laki-laki itu haram pakai emas.
Saya teh sebetulnya juga tidak mau.
Tapi uang itu datang terus ke saya.
Saya jadi bingung, itu uang enaknya diapain?
Nah.
Pak Ustadz, Kang Dadang.
Tanya aja langsung.
Biar lebih pasti.
Tidak di sungai.
Tidak di warung.
Tidak di masjid.
Saya denger-denger teh kalian mau bikin paguyuban arisan.
Siapa yang ngadu tuh, Ceng?
Paling juga dari kelompok ekonomi lemah.
Berarti semuanya dong.
Gak usah dicari siapa orangnya.
Nanti teh jadi fitnah.
Emangnya arisan nggak boleh, Pak Ustadz?
Arisan itu boleh.
Tapi yang perlu dipikirkan teh.
Bagaimana caranya agar arisan itu tidak menjurus ke hal-hal yang mudorot?
Doa itu penting.
Tapi kalau cuma doa tanpa usaha.
Bisa jadi sia-sia.
Agama tidak melarang umatnya untuk cari harta yang banyak.
Tapi dengan cara yang baik, yang betul, yang halal.
Bapak teh bikin Febri malu aja ih.
Febri malu sama teman-teman.
Bapak nanya, udah makan belum?
Udah mandi belum?
Febri teh sekarang udah dewasa, Pak.
Febri bukan anak kecil lagi.
Febri butuh privasi.
Kayak di dalam tahanan aja, mereka juga butuh kebebasan.
Bapak emang hobi bikin Febri malu.
Jeniper sayang, kamu mau hadiah ulang tahun apa?
Jeniper pengen punya HP yang kayak Debbie, Pa.
Sayang, kita nggak boleh membeli sesuatu itu yang menyamai punya orang lain.
Kalau gitu, Jeniper pengen punya HP yang lebih bagus dari Debbie, Pa.
Boleh gak, Pa?
Satu-satunya orang yang waras di kampung ini.
Atau Akang teh satu-satunya yang gila? Kenapa, Neng? Neng?